Seperti inilah kondisi air di aliran Sungai Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Yang sudah hampir sebulan terakhir berubah warna menjadi hitam pekat.
Pada Kamis siang, di daerah muara pertemuan antara aliran Sungai Cikeas, Cileungsi, dan Kali Bekasi,
Gradasi warna air begitu terlihat jelas.
Air dari Kali Cikeas masih terlihat coklat bening.
Sementara aliran air dari Kali Cileungsi tampak hitam pekat dan berbau.
Debit air dari aliran Sungai Cileungsi yang lebih besar ketimbang aliran Sungai Cikeas.
Berdampak ke aliran Kali Bekasi yang juga menjadi hitam meski tak sepekat air dari Kali Cileungsi.
Di tempat lain, tepatnya di wilayah Curug Parigi, kondisi air Sungai Cileungsi tidak hanya menghitam dan bau.
Tetapi juga berbusa.
Di sisi sungai tampak puluhan bangkai ikan sapu-sapu diduga mati akibat pencemaran sungai ini.
Menurut Ketua Komunikasi Peduli Sungai Cileungsi Cikeas atau KP2C,
Kuaran, kondisi aliran Sungai Cileungsi mulai berubah warna akibat banyak industri.
Yang diduga membuang limbah ke sungai.
Jadi Kali Cileungsi ini mulai dari akhir Juli kemarin itu sudah kembali hitam kental.
Karena Kali Cileungsi ini, kalau misalnya terjadi lebih dari 7 hari HTH,
HT itu adalah hari tanpa hujan ya, hari tanpa hujan.
Itu biasanya debit sungainya mengecil.
Pada saat debit sungainya mengecil, limbahnya lebih dominan.
Meski pencemaran Sungai Cileungsi ini sudah terjadi berulang-ulang.
Hingga saat ini pemerintah belum menindak satu.
Pun pelaku kejahatan lingkungan yang menyebabkan pencemaran Kali Cileungsi.
Beginilah kondisi kebakaran yang terjadi di wilayah Gunung Kareumbi di Desa Marga Laksana,
Kecamatan Sumedang Selatan, Sumedang, Jawa Barat pada Kamis malam.
Kebakaran berkobar di lahan perkebunan milik warga yang mengering akibat kemarau.
Petugas gabungan dibantu warga pun berjibaku untuk memadamkan api yang semakin meluas.
Namun petugas kesulitan dalam upaya pemadaman karena api semakin membesar.
Akibat tiupan angin yang cukup besar, ditambah dengan kondisi lokasi kebakaran yang sulit dijangkau.
Perlu kami laporkan bahwa kami tadi sekitar jam 12 mendapat laporan dari Kecamatan Sumedang Selatan.
Bahwa adanya titik api di daerah Mekarahayu.
Dan kami langsung meluncurkan anggota Pusdalop dan di lapangan sudah berada TNI.
Polri bersama-sama kita alhamdulillah bisa memadamkan dari Mekarahayu.
Cuman dilaporkan pada pukul 13.30.
Bahwa ada titik api di.
Marga Laksana dan kita bergeser.
Sampai saat ini, belum ada informasi lebih lanjut total luas lahan yang terbakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.